jalur jalan men
Jelek, gak punya kerjaan tetap. Mana ada perempuan yang mau jadi selingkuhan dia.
Berarti punya suami yang udah tua, jelek, dan nggak punya kerjaan tetap, ada untungnya juga ya.
Ya nggak gitu juga atuh Kang. Punya suami yang sudah tua sama jelek.
Mah. No problemo. Dia saya terima sebagai jodoh saya.
Kalau soal nggak punya kerja tetap, itu kan.
Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Gak tahu.
Mana? Belum datang. Telepon. Ya, Kang.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda. Cobalah beberapa saat lagi.
Ya udah, nggak apa-apa.
Saya permisi dulu, mau ke pasar.
Kasian Mawar sendirian.
Mau belanja, Bu?
Motornya silahkan diparkir di sini aja.
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Ketemu di depan toilet.
Saya muter lewat depan.
Saya ke toilet sebentar.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Yang ngeroyok Ajun.
Nanti mau kamu sikat semua?
Ya, tapi satu persatu.
Biar ngerjainnya santai.
Saya curiga kita bakal digeser pelan-pelan.
Salah kita apa ya?
Mau cari makan aja diganggu.
Kayaknya yang mau pegang terminal bukan cuma bos bubun.
Sama teman-teman kita yang udah tersingkir dari sini.
Terus dapat backup dari Kang Darman.
Tapi ada juga pihak ketiga.
Kang Reno bukan teman bos Bubun?
Bukan teman seperti kita.
Tapi temen bisnis.
Kang Reno kayaknya ngasih bantuan ke Bos Bubun.
Makanya dia bisa nyimpan orang di sini.
Di antara kita.
Anak buah Bos Bubun.
Satu di jalur angkot.
Satu jalur bis.
Itu bukan cuma soal ngisi kekurangan orang.
Saya ke sana sekarang.
Kalau ada kekurangan orang lagi.
Pasti yang masuk anak buah Kang Reno.
Isinya orang-orang dia semua.
Hari ini Didan gak datang.
Gak ada kabar.
Udah kamu telepon?
Dia diancam Tony sama yang lain.
Supaya Bos Bubun gak punya orang.
Kalau dugaan kamu benar.
Berarti di sini nanti bakal butuh orang lagi.
Terus nanti Kang Reno nambah orang lagi buat di sini.
Nanti Bos Bubun tergusurnya bukan sama Tony.
Tadi bilangnya ke toilet.
Cirayam.
Saya di sini cuma mau kerja.
Gak mau ikut ikutan yang kayak gitu.
Kita memang gak ikut ikutan.
Tapi bisa kebawa-bawa.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tadi ke sana.
Nyari es kelapa muda.
Masih panas dingin?
Kamu gak dihajar?
Waktu ketemu dia bilang, ikut.
Gak ada pikiran buat kabur.
Saya diajak ke hotel.
saya sempet berpikir
ini kan kelihatan kayaknya
ini kan kelihatan kayaknya
ini kan kelihatan kayaknya
ini kan kelihatan kayaknya
ini kan kelihatan kayaknya
ini kan kelihatan kayaknya
ini kan kelihatan kayaknya
saya sempet bingung
dia mau apa
Lain.
Apalagi waktu dia ngajak masuk kamar.
Disuruh masuk kamar mandi.
Disuruh buka baju sama celana.
Suami saya mah udah tua.
Gak punya kerjaan tetap.
Mana ada perempuan yang mau jadi selingkuhan dia.
Berarti punya suami yang udah tua.
Dan nggak punya kerjaan tetap.
Ada untungnya juga ya.
Ya nggak gitu juga.
Punya suami yang sudah tua sama jelek mah.
Dia saya terima sebagai jodoh saya.
Kalau soal nggak punya kerja tetap.
Itu kan soal gimana usaha dia.
Habis itu dia nyuruh saya pulang.
Ini mah misal.
Biarpun udah tua.
Nggak punya kerjaan tetap.
Tapi suami Cemumun masih selingkuh.
Cemumun mau gimana?
Biar dia dibikin sadar.
Kalau doa Cemumun nggak terkabul.
Paling saya sumpahin aja sekalian.
Seperti yang di sinetron Azab Azaban.
Kamu masih kekeh berjuang mau balik ke terminal?
Malahan semangat saya jadi double.
Kamu masih belum kapok?
Saya nggak akan mungkin ngelawan Bos Bubun secara fisik.
Saya akan mengalahkan dia secara mental.
Saya mau bikin dia merasakan gimana rasanya kalah dan tersingkirkan.
Kehilangan kejayaan yang sekarang dia punya.
Rajin dan baik secara mental maupun fisik.
Fisik saya baik.
Montok, nggak kurus karena kurang makan.
Ataupun karena tekanan batin.
Ah, Kang Mus bisa aja.
Tadi Cemumun yang saya tanya-tanya soal keluarganya.
Barusan kamu nunduk, saya kira kamu sedih.
Masih secantik dulu.
Masih atau berkurang sedikit?
Cuma jarang make up aja.
kalau kamu mau nonton
saya ada di sini
saya ada di sini
saya udah selesai